Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Minggu 12 Mei 2024 bersama saya Aisyah Mulia Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama, Sobat Kompas TV, prosesi pemakaman 6 jenazah korban meninggal dunia kecelakaan bus rombongan pariwisata SMK Lingga Kencana.
Di Subang, Jawa Barat mulai dilaksanakan.
Korban yang dimakamkan pada Minggu siang adalah Suprayogi, Intan Fauzia, Mahesa Putra, Intan Rahmawati, Dimas Aditya, dan Robiatul Adawiyah.
Keenam korban dimakamkan di TPU Parung Bingung, Depok, Jawa Barat.
Keenam korban merupakan satu dari 11 korban tewas akibat kecelakaan bus di Qatar pada Sabtu kemarin.
Beralih ke berita kedua, Sobat Kompas TV, Menteri Agama Yaqut Cholil melepas 300
Jemaah calon haji Indonesia kloter pertama di Bandara Soekarno-Hatta.
Menag Yaqut juga meninjau layanan fast track di 3 embarkasi haji agar proses keberangkatan semakin cepat.
Layanan fast track dapat menghemat waktu jemaah haji saat tiba di Bandara Madinah dan Jeddah.
Karena pemeriksaan dokumen keimigrasian sudah dilakukan di bandara tanah air.
Kita tadi melihat bagaimana proses fast track yang diberlakukan di
Jakarta ini tadi kita pastikan waktunya tidak lebih dari 2 menit.

Sangat membantu proses keimigrasian jamaah haji kita nanti.
Begitu sampai ke Saudi tidak lagi melalui proses imigrasi.
Tapi bisa langsung melaksanakan ibadah di Tanah Suci.
Penyerahan syarat dukungan pilkada.
Dari jalur perorangan di KPU Provinsi DKI Jakarta berakhir hari ini.
Penerimaan dokumen ditutup KPU DKI Jakarta pada Minggu 12 Mei pukul 23.59 waktu Indonesia Barat.
KPU DKI Jakarta menyebut baru Purnawirawan Polri Dharma Pongrekun
Yang mengonfirmasi akan menyerahkan dokumen syarat dukungan bakal calon perseorangan.
Kendati demikian, ada sejumlah pihak yang sudah berkonsultasi.
Dan meminta akses sistem informasi pencalonan, di antaranya politikus Poempida Hidayatullah.
Apakah ada perpanjangan atau ada ketentuan-ketentuan lain.
Kami sedang menunggu juga.
Surat dari KPU RI yang memungkinkan hal tersebut.
Tapi sejauh ini masih sesuai dengan tahapan dan jadwal seperti itu.
Nah, Sobat Kompas TV, itu dia tadi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Maula Putri, pamit undur diri.